Sementara itu, Saudara, relawan Prabowo Gibran mengambil formulir pendaftaran penjaringan bakal calon wali kota Bekasi.
Melalui DPC PKB Kota Bekasi untuk mendaftarkan Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep.
PSI pun merespons dengan bilang belum ada pembahasan soal Kaesang yang maju di Pilkada 2017.
Ya, baliho dukungan PSI kepada Kaesang untuk maju di Pilkada Depok sempat ramai pada bulan Mei tahun lalu.
Dan nampaknya dukungan untuk Kaesang maju di pilkada terus bergulir.
Tapi kali ini untuk Wali Kota Bekasi.
Adalah relawan Prabowo Gibran yang sudah mengambil formulir pendaftaran penjaringan bakal calon wali kota Bekasi.
Kota Bekasi, Jawa Barat, untuk mendaftarkan Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep.
Menyebut sudah berkomunikasi dengan DPP PSI soal rencana relawan memajukan Kaesang Pangarep dalam Pilwakot Bekasi.
Ke sini Bang, udah ada komunikasi juga sama Mas Kaesang atau gimana?
Nah, kita udah komunikasi bukan langsung ke Mas Kaesang, tapi ke bagian dari instrumen mereka yang menginginkan masyarakat yang sudah komunikasi dengan kita. Termasuk komunikasi.
Oh, berarti artinya untuk PSI tingkat Kota Bekasi belum ada komunikasi, Bang?
Sudah mulai menjalin komunikasi, tapi tinggal menunggu waktunya aja ketemu semuanya.
Tapi memang kita sudah komunikasi dengan pusat India.
PSI yang sebelumnya pernah memberikan dukungan kepada Kaesang untuk maju di Pilkada Depok.
Justru kini membantah bahwa ketua umum partainya ini akan maju di kontestasi.
Juru bicara PSI, Dedek Prayudi, mengatakan belum ada pembicaraan di internal PSI soal rencana ketum mereka akan maju di pilkada.
Wacana-wacana untuk memajukan ketua umum kami, Mas Kaesang Pangarep, untuk maju di Pilkada 2024 ini.
Itu adalah murni aspirasi yang datangnya dari bawah ya, dari masyarakat, ada juga dari partai politik lain.
Hingga saat ini, PSI di bawah kepemimpinan Mas Kaesang.
Nama-nama potensial ya, nama-nama yang bebas dari kasus korupsi.
Nama-nama yang menjunjung tinggi nilai toleransi.
Untuk memimpin daerahnya masing-masing.
Dan dalam hal ini Mas Kaesang bersama PSI.
Itu tidak pernah merencanakan atau membahas untuk Mas Kaesang maju sebagai calon kepala daerah.
Hingga saat ini PSI masih terus menjaring nama-nama potensial untuk dijagokan di Pilkada.
2024. Di sisi lain, Kaesang memang punya daya.
Tarik yang dilirik partai lain.
Sebagai putra bungsu Presiden Joko Widodo,
Kaesang akan dijagokan dalam kontestasi Pilkada 2020.